Perjalanan ke Pantai Harlem dimulai dari kota Jayapura menuju Desa Tablanusu, Distrik Depapre,
Kabupaten Jayapura. Perjalanan dengan mobil membutuhkan waktu tempuh sekitar 3 jam.
Sepanjang perjalanan, mata Anda akan disuguhkan panorama alam yang menakjubkan, mulai dari
Perbukitan hijau sampai laut biru yang memukau. Dari Desa Tablanusu, perjalanan dilanjutkan dengan
Menggunakan perahu motor. Penyewaan perahu dikelola langsung oleh warga lokal dengan biaya.
Sewa berkisar antara 500 hingga 750 ribu rupiah. Penyeberangan ke Pantai Harlem sendiri membutuhkan
Waktu sekitar 30 menit. Sensasi mengarungi perairan yang menjadi bagian dari Samudra.
Pasifik akan menjadi pengalaman yang menegangkan sekaligus menyenangkan. Tiba di Pantai Harlem, Anda
Pun langsung disambut dengan hamparan pasir putih yang menjadi daya tarik utama pantai ini.
Air laut jernih dengan pemandangan yang mengarah langsung ke laut lepas dijamin akan membuat rasa
Lelah perjalanan hilang seketika. Menikmati keindahan Pantai Harlem seakan membuat enggan.
Untuk langsung beranjak. Sayangnya, fasilitas yang tersedia di pantai ini memang masih sangat terbatas.
Alamnya tuh masih perawan banget, artinya masih belum ada sentuhan-sentuhan yang bagaimana-bagaimana. Jadi memang betul-betul.
Pemandangan yang luar biasa. Ini nggak kalah sama yang di luar-luar loh. Menurut saya biayanya terjangkau sih untuk kelas ekonomi, tetap terjangkau. Dan ini kece banget.

Beberapa penginapan yang tersedia masih dikelola secara swadaya oleh penduduk sekitar. Ini menjadi
Pilihan bagi Anda yang memutuskan untuk menginap dan menjelajah keindahan daerah sekitar Pantai.
Harlem. Jadi, kapan
Berkunjung ke Pantai Harlem? Jangan lupa untuk tetap menerapkan protokol kesehatan saat berwisata selama pandemi ya.
Pantai Harlem menjadi salah satu primadona wisata bahari di Provinsi Papua.
Jika Anda berkesempatan untuk berkunjung ke provinsi ini,
Sempatkanlah untuk berwisata ke Pantai Harlem yang masih terjaga keasriannya.
April Sirait, Depapre, Kabupaten Jayapura, Papua.